Masih terkait dengan apa ya, bisa dikatakan dengan sosialisasi narkoba.
Kali ini justru sosialisasi narkoba itu justru cukup berbeda karena justru istri dari Presiden Republik Indonesia.
Yang langsung mensosialisasikan tentang narkoba itu sendiri.
Tapi justru ada yang berbeda lagi ya.
Ada yang berbeda. Nah, seperti ini sosialisasi narkoba yang di Solo tersebut.
Kita lihat bagaimana ibu negara yang hadir bersama Presiden Joko Widodo dan juga anggota OASE.
Menantang seorang pelajar menjadi pacar ibu negara tuh.
Gimana nggak kikuk tuh di depan Pak Presiden.
Kalau seandainya saya saja gimana ya ditawarkannya gitu.
Ya, seperti Raisa begitu.
Oke deh, kita ke informasinya aja seperti apa sih jadi pacar ibu negara.
Masa lemes gitu ya, nggak mungkin. Belum mati ya kamu.
Karena nggak punya polisi.
nah jadi kok
teman gue akan bikin semua sini
Peristiwa lucu ini terjadi ketika Ibu Negara Iriana Joko Widodo meminta seorang pelajar maju ke panggung.
Tidak seperti Presiden Jokowi, kali ini Iriana meminta siswa tersebut bermain peran sebagai pacarnya.
Sontak permintaan ibu negara itu mengundang gelak tawa seisi gedung.
Yang dipenuhi sekitar 1.800.
Siswa SMP, SMA, dan SMK sekota Surakarta.
Dalam peran tersebut, Iriana bermain sebagai pemakai narkoba.
Rasa canggung ditunjukkan sang siswa.
Sampai ia berkali-kali meminta maaf kepada Presiden Jokowi yang juga berada di ruangan itu.
Sikap lucu tersebut langsung disambut gelak tawa hadirin di ruangan.
Siswa itu juga tampak kaget luar biasa ketika diminta ibu negara mengambil sepeda sebagai hadiah.